Saudara, momen Lebaran kali ini kami ada referensi menu kuliner yang lezat ala resto untuk menemani silaturahmi bersama dengan sanak saudara.
Nah, seperti apa menunya? Ini dia liputannya.
Kembali lagi di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Nah, biasanya ya saudara, kalau jelang Lebaran ini kan jadi momen yang ditunggu-tunggu nih. Setelah sebulan berpuasa pasti jadi momen yang spesial, makanya kita mau masak yang juga spesial.
Saya sudah bersama dengan Chef. Chef Fauzi.
Ya, hari ini pertama kita akan masak opor ayam.
Tapi lebih ke sebenarnya ada dua versi ya opor ayam itu.
Ada yang putih, biasanya orang Jakarta tuh ada yang putih lalu.
Hari ini kita akan buat opor ayamnya lebih ke kuning.
Kita pertama akan buat si opor ayam dulu.
Bahan-bahannya untuk opor ayam ini ada bawang putih, lalu ada bawang merah.
Di sini ada kemiri, juga sudah pasti ada kunyitnya.
Nanti kita ketika pemasakan atau istilahnya disangrai itu nanti kita akan
Oke, ini bahan-bahannya itu untuk satu porsi berarti?
Untuk satu porsi itu biasanya bisa dimakan untuk 4 orang sih sebenarnya.
Oh, oke. Ini makanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 5 potong nih.
Oke, kita mulai langsung.
Kebetulan ini sudah kita blender juga untuk si bumbu kuningnya, jadi kita tinggal aduk aja.
Oke, ini jadi kalau misalnya yang bumbu-bumbu tadi udah dialusin jadinya seperti ini.
Ini kebetulan kita lagi ada di salah satu rooftop.
Di salah satu hotel Jakarta, jadi agak-agak banyak angin.
Lalu kita masukin airnya sedikit.
Nanti sampai dia mendidih istilahnya.
Ini airnya ukur berapa? Berapa banyak?
Mili. Sebenarnya untuk air sendiri selera ya.
Kita lihat bagaimana masa pemasakannya supaya lebih cepat atau pengennya lebih cepat nyerap tuh biasanya orang lebih banyak.
Lalu nanti kita masukin juga si ayamnya.
Nah, ini juga kalau untuk apinya sedang, besar.
Untuk api bisa disesuaikan. Atau gimana?
Biasanya kalau misalkan pemirsa di rumah ada yang pengen buru-buru bisa lebih cepat atau lebih besar apinya.
Tapi kalau biasanya kan masak tuh mereka selalu nonton sinetron dulu nih.
Jadi bisa apinya sedang-sedang aja.
Biasanya prosesnya berapa lama ini, Chef Fauzi?
Prosesnya kurang lebih 15-20 menit.
Biasanya ada mereka yang masak ayamnya sudah direbus dulu.
Direbus lebih dulu supaya ngilangin.
Lebih cepat aja sih, langkah cepatnya termasuk yang seperti itu ya.
Ada juga yang digoreng setengah matang biasanya.
Biasanya untuk pemirsa di rumah kan pengen tahu nih.
Biasa di restoran tuh ada yang kok bisa sih lebih cepat.
Nah, karena emang dia masa pemasakannya biasanya setengah matang dulu tuh jadinya.
Nah, tapi kalau digoreng dulu dia jadi kering gitu nggak sih ayamnya?
Ya, karena setengah matang biasanya dia ambilnya bagian paha sih.
Ini sambil kita nunggu mendidih ya istilahnya.
Misalnya orang kalau masak kan kayak tadi tuh suka ditinggal supaya nggak overcook gitu.
Nah, kalau untuk tipsnya biasanya untuk mereka-mereka yang nggak mau kematangan, bisa apinya lebih ke kecil aja.
Di api sedang juga bisa, karena masa pemasakan untuk si opor ini kan tergantung biasanya pemirsa di rumah maunya kayak gimana nih.
Kalau mau yang lebih nyerap ya biasanya akan lebih lama.
Jadi bumbunya biar lebih lama tuh pemasakannya lebih bagus.
Jadi ada opsinya selain si opor ini bisa pakai santan ataupun tidak.
Jadi kalau emang yang nggak suka santan bisa nggak pakai santan.
Mantap. Biasanya bumbunya akan lebih banyak.
Si bawang putih, bawang merah juga kunyit akan lebih banyak.
Kalau opor yang putih sama yang kuning lebih rumit yang mana sebetulnya bikinnya nih, Chef?
Kerumitannya hanya berbeda di bahan aja sih sebenarnya.
Di bahan tambahan dari si opor yang kuning biasanya ada kunyitnya.
Tapi kalau yang nggak suka sama kunyit, bisa tidak penggunaan kunyit itu dikurangin biasanya.
Ini juga ada bumbu-bumbu yang ini Juga. Ya, nanti.
Nanti kita akan masukin ada lada, garam, ada bumbu perasa juga.
Dan itu bisa dipakai sesuai selera aja sih biasanya.
Yang suka asin, yang suka gurih, atau juga masih ada yang biasanya opor tuh ada yang suka agak manis juga.
Oke, berarti bumbunya tuh berpengaruh ya sama tadi kayak takaran santannya gitu.
Berpengaruh karena memang lebih ke selera makan biasanya kan.
Kalau makin berasa, makin senang tuh biasanya ya.
Nah, ini juga saya ngelihat santannya, kan kalau biasanya orang ada yang beli santannya udah yang instan gitu.
Terus ada juga yang mungkin ini sendiri, biasanya kalau di pasar bisa digilingin sendiri gitu kan, diperes sendiri.
Ya, kita pakai santan yang instan kebetulan.
Jadi tidak perlu nunggu si terlalu boil, atau biasanya kan ada yang pembuatannya tuh ada yang pecah ya.
Nah, ini kita nggak perlu terlalu panas, jadi ini bisa langsung dimasukkan juga dengan suhu yang sesuai yang kita buat sekarang.
Iya, memang masak tuh harus sabar ya, harus penuh. Bulan puasa.
Nah, ini bisa mungkin kalau kita bisa mau coba dibumbuin.
Boleh, silakan sesuai dengan seleranya.
Opsional aja penyedap rasa, karena biasanya di rumah ada lagi alternatifnya selain penyedap rasa tuh ada yang penyedap rasa ayam.
Tapi balik lagi sesuai dengan seleranya, karena ini temanya Idul Fitri itu biasanya tradisional banget.
Kita ada lagi garam dan lada juga gula.
Kalau garamnya takarannya seberapa ini, Chef?
Takarannya bisa dua aja cukup.
Balancing dari rasa yang kita udah masukin, termasuk ada si penyedap tadi, lalu ada garam, supaya lebih balance aja.
Ini ladanya tuh yang bubuk apa gimana?
Untuk si bawang gorengnya nanti terakhir setelah kita plating nanti kita kasih salah satu pemanisnya.
Ada bawang goreng juga nanti kita buat si garnisnya juga biar lebih menarik.
Sambil kita aduk, sambil kita tunggu juga dia lebih reduce.
Biasanya lebih reduce nanti akan lebih berasa.
Nah, kalau misalnya kan kalau masak ada ayamnya bagian paha, bagian dada yang lebih cepat matang tuh biasanya mana nih, Chef?
Yang lebih cepat matang pasti bagian si paha ya.
Biasanya kan ada pemirsa di rumah suka yang nggak terlalu kering.
Kayak di bagian dada tuh biasanya lebih padat ya.
Pas lagi memasaknya ini harus diaduk-aduk terus atau enggak, Chef?
Tidak harus selalu sering diaduk.
Lebih ke ketika masa pengadukan ini supaya lebih merata aja untuk si penyerapan pada bumbu si ayamnya.
Ini dari sini kita bisa masukin si santannya.
Terakhir aja karena supaya menghindari pecah ya antara santan sama si bumbunya.
Biasanya kan ibu-ibu di rumah tuh suka pecah tuh si sambelnya, si santannya.
Sorry. Nggak usah terlalu banyak, biar warnanya masih tetap. Ini
Nah, ini kan biasanya ada opsi kalau misalnya mau lebih pedes atau nggak pedes.
Nah, itu berarti masukin cabenya tadi pas digiling itu?
Jadi untuk biasanya kalau yang suka pedas bisa langsung dimasukkan.
Untuk si opor di dalam bumbu opor di kuning tadi.
Atau bisa juga dipisah jadi option aja sebenarnya.
Ini udah makin harum ya, karena tadi udah ditambahin santan.
Dan saudara, karena ini masih proses memasak, nanti kita akan lihat jadinya kayak gimana.
Sekaligus kita akan masak menu yang berikutnya, Chef ya.
Masak nih jadinya kayak gini nih. Nih, jadi kayak gini tadi.
Nanti bisa dikasih bawang goreng ya, Chef.
Ini tadi kalau misalnya opor sebetulnya opsional.
Oke, ini kita tuang dulu.
Dia udah jadi opornya yang tadi kita masak.
Pakai lontong ya, ini bisa jadi salah satu inspirasi untuk Anda yang mau lebaran.
Padang. Nah, ini juga bisa jadi salah satu pilihan ya untuk menu Lebaran.
Yang kebetulan sudah saya blender nih. Nah.
Ya, pelengkapnya ada nangka juga telur.
Oke, ini buat pelengkapnya nangka dan juga telur.
Nah, karena saya mau ikutan masak, jadi saya mau pakai sarung tangan.
Kalau bumbunya tuh agak mirip sama opor nggak sih, Chef, atau beda?
Untuk bumbu-bumbunya sendiri emang beda karena lebih banyak.
Variasi rempahnya itu lebih banyak daripada si opor.
Saya masukin, nanti Mbak Oktanya bisa sambil aduk-aduk ya.
Udah, terus pakai yang ini ya? Ya.
Saya akan bantu masukin bumbu-bumbu.
Ini takaran tadi 3 sendok untuk satu porsi, Chef.
Untuk satu porsi, karena biasanya si lontong Padang ini lebih kental ya.
Untuk si bumbu-bumbunya juga jauh lebih banyak. Oh, lebih kental.
Saya masukin mulai dari daun serai, daun kunyit, juga daun jeruk.
Ini makin harum ya pas ditambahin dedaunan ini.
Sampai dia lebih ini.
Supaya biasanya tuh di rumah ya selalu ada istilahnya ada bau langu.
Nah, ini kita akan masak lebih lama sedikit supaya tidak bau langu dari si rempah-rempahnya itu sendiri.
Biasanya kan untuk pemirsa di rumah kalau moto, kenapa sih kalau bikin bumbu dapur itu selalu masih ada bau-bau mentahnya gitu?
Nah, ini kita lebih ke teknik masaknya aja.
Karena biasanya untuk matengin si rempah-rempah itu akan jauh lebih lama sih, Mbak.
Untuk tadi 3 sendok makan berarti airnya ini berapa mili?
Ini 250 ml cukup ya, biar lebih kental.
Biasanya tuh untuk pemasakan si nangka supaya lebih lembut atau lebih empuk ya, itu akan lebih lama, jauh lebih lama.
Nanti kita udah siapin sesuatu yang magic juga.
Supaya jauh dengan api yang tidak terlalu besar.
Biasanya kalau apinya kegedean tuh dia akan menghitam si nangkanya.
Iya, tuh biar lebih meresap.
Di sini kita bisa juga tambahin si telur sekalian supaya.
Kalau misalnya lontong Padang itu berarti isinya nangka, telur.
Sebenarnya opsional aja sih untuk si nangkanya ini.
Yang suka daging bisa juga masukin si daging.
Bareng sama si sayurnya yang tidak juga tidak masalah.
Bahkan kalau nggak suka nangka, biasanya ada yang mereka pakai buncis atau kacang panjang gitu sih.
Biasanya balik lagi ke sesuai selera ya, karena tidak semua orang suka nangka juga.
Oh, iya. Oke, ini masaknya berapa lama kira-kira, Chef?
Ya, untuk lama ya, untuk masak si kuah lontong Padang ini jauh lebih lama.
biasanya di rumah tuh bisa empat puluh lima menit sampai satu jam ya

Jadi karena memang Padang ini identik dengan aroma dan rasa rempah yang lebih berasa.
Sambil Mbak Oktanya aduk, saya yang masukin seasoningnya. Ya.
Oke. Kalau ini nggak pakai santan ya, Chef? Apa gimana nih?
Ya, nanti bisa kita pakein santan, bisa juga enggak.
Tapi karena memang sudah si rempahnya udah banyak ya bumbu.
Mulai dari bumbu kuning, lalu ada si tadi ada cabenya juga.
Jadi kelihatannya juga lebih kental.
Kalau memang mau ditambahin santan juga boleh, tapi opsional sih untuk si santannya.
Cuman memang identik si Padang ini seharusnya memang menggunakan santan.
Santan ya. Ini nggak boleh banyak-banyak ya, terutama yang ada kolesterol ya, Chef.
Ya. Ini makin harum loh ini. Lontong padang.
Kelihatan lebih reduce lagi supaya kelihatan lebih kental.
Nanti setelah berbuka mungkin baru bisa dicoba.
Iya, harus tahan-tahan ya meskipun ini udah makin lapar.
Maksudnya apakah sampai dia mendidih kuahnya atau gimana?
Ya, untuk matang nanti dia akan kelihatan lebih kental aja sih sebenarnya.
Nah, ini saudara, jadi diaduk-aduk, masih diaduk-aduk untuk lontong padang tadi.
Ya kan? Oke, ini yang
Dari Mbak Okta juga bisa lihat ini lebih kental.
Karena memang masa pemasakannya lebih lama, terus juga rempahnya lebih banyak.
Warnanya lebih menarik dan lebih menggugah selera makan.
Oke, ini tadi kalau dilihat nih telurnya agak beda ya. Jadi ini yang
Udah ditambahin ini berarti yang garnishnya apa aja nih?
Yang garnisnya, di garnisnya ada cabai merah sama daun bawang.
Juga tadi kita kasih bawang goreng.
Dikasih sama lontong padangnya.
Jadi buat Anda pemirsa di rumah jangan bingung-bingung lagi lebaran mau masak apa ya gitu.
Emang beda ya kalau yang nuang chefnya dibanding saya yang nuang.
Oke, nah ini tadi kalau misalnya mau pakai daging juga opsional ya, Chef ya.
Ada lauk tambahannya lagi selain langkanya.
Tidak lengkap rasanya lontong Padang tanpa kerupuk.
Jadi biasanya dia tuh identik sama si kerupuk merahnya.
Pakai kerupuk yang warnanya pinky-pinky gitu.
Kerupuknya diganti tidak dianjurkan, nanti dimarahin sama orang Padang.
Oke, nah ini dia udah jadi lontong Padang.
Padahal cuma bantuin ngaduk-ngaduk doang.
Nah, saudara, itu tadi ya bisa jadi alternatif buat memasak, buat kalau misalnya Lebaran mau makan apa.
Nah, Chef, mungkin ada tips and trick buat yang mau masak lontong padang sama opor ayam.
Mungkin tadi kayak misalnya supaya santannya nggak pecah gimana.
Biasanya kan ada dua option, kalau sekarang sudah ada santan.
Saya tidak perlu terlalu banyak pemasakannya.
Beda halnya dengan kalau yang tradisional tuh biasanya masih diperes santannya.
Nah, itu bisa dilakukan kalau di lontong Padang sendiri biasanya ibu-ibu di rumah lebih tahu ya.
Biasanya bisa ada yang langsung dimasukin santannya atau di endingnya atau di pertengahan pada saat masak.
Yang paling pasti masa pengadukannya untuk si santan sendiri, karena biasanya kalau lupa suka pecah.
Oh, kalau lupa suka pecah. Oke, jadi harus diperhatiin ya, jangan ditinggal nonton sinetron. Iya.
Biasanya kalau udah lupa ya pasti pecah. Sisanya ngambek.
Oke, Chef Fauzi, terima kasih udah ajak kita tadi masak opor ayam dan juga lontong Padang. Terima kasih, Mbak Okta.
Nah, ini saudara bisa diikutin ya buat nanti Lebaran kalau misalnya bingung masak apa bisa masak ini dia.
Tadi dikasih inspirasinya oleh Chef Aldo.
nah saudara sampai jumpa